Lalu apa update-nya dari kepolisian?
Nesya Megawati ada di Bareskrim Polri sore ini.
Indonesia, ke mana arah penyidikan Polri terkait kasus First Travel hari ini?
Eva, bahwasannya pengembangan penyelidikan terhadap kasus penipuan dilakukan.
Diduga dilakukan oleh PT First Travel masih terus dilakukan.
Sejauh ini polisian masih terus menelusuri aset-aset dari rekening yang dimiliki oleh pihak.
Ataupun tiga tersangka sejauh ini dari penyitaan-penyitaan tersebut.
Kalau kita ketahui bahwasannya memang polisi telah menyita aset-aset yang dimiliki tiga tersangka.
Atau terutama dua tersangka yakni pasangan Andika Surachman dan juga istrinya Anissa Hasibuan.
Di aset-aset berupa aset tak bergerak maupun aset bergerak yang sudah disita.
Ada informasi bahwasannya ada aset yang dimiliki oleh kedua tersangka berupa aset di luar negeri.
Tetapi sejauh ini menurut kuasa hukum,
Pihak kuasa hukum sejauh ini masih mendalami kemarin.
Mengatakan bahwasannya 2 hari yang lalu pihak kuasa hukum menanyakan kepada pihak Andika.
Dan juga kepada Anissa Hasibuan bahwasannya mereka mengatakan tidak ada aset di luar negeri.
Tetapi memang sejauh ini pihak Bareskrim masih terus melakukan pengembangan penyidikan.
Terutama juga apakah ada pihak-pihak lain yang juga kasus pengembangannya.
Yang melibatkan pihak-pihak lain, apakah nanti akan ada tersangka baru atau tidak.
Sejauh ini memang polisi, Eva, masih menetapkan tiga tersangka.
Dan arahnya adalah pengembangan penyidikan.
Ke mana aset itu berada dan juga termasuk menerima laporan dari jamaah.
Yang di mana hari ini ada sekitar 1.000 lebih jamaah yang telah melaporkan.
Atau calon jemaah yang melaporkan penipuan ataupun apa yang dirasakan oleh pihak-pihak calon jemaah ketika pada saat.
Apa yang mereka rasakan.
Nah, memang sejauh ini pihak dari Barreskrim masih terus membuka posko aduan.
Belum diketahui kapan posko ini akan ditutup.
Ketika dibuka sejauh ini sudah 4.000 lebih posko ataupun jamaah yang telah melaporkan.
Ataupun mengadukan di Barreskrim Mabes Polri yang berada di gedung KKP Jakarta Pusat.
Dan saat ini Eva, saya bersama dengan salah satu calon jamaah yang juga niatnya adalah ingin melaporkan.
Bersama dengan Pak Ali yang ingin melaporkan dan juga Pak Ali ini adalah dari tahun 2015 ya, Pak.
Sudah mendaftar dan sampai saat ini belum juga berangkat. Bisa diceritakan
Bagaimana proses dari
Awal dari proses pendaftaran lalu juga sampai juga dengan proses bisa dikatakan kemarin belum.
Rezeki untuk berangkat. Gimana Pak Ali?
Ya awalnya kan uang mukanya kan 5 juta per orang.
Nanti setelah 2016 Januari itu harus lunas.
Sebelum itu kita udah lunasin semua.
Semua kita foto, paspor, apa sudah kita kasih ke First Travel di Cimanggis gitu.
Ketika pendaftaran di tahun 2015 itu dijanjikannya akan kapan berangkat ya, Pak?
Antara bulan Januari, Februari, Maret.
2016. Dan itu sudah lunas semua?
Sudah lunas semua pembayarannya?
Udah sebelum itu kita udah lunas semua.
Sebelumnya 2016 Januari, di bawah bulan Januari udah lunas semua.

Pada saat akhirnya diketahui Pak Ali mundur berangkatnya.
Ataupun tidak kemarin yang dijanjikan tidak sesuai.
Bagaimana langkah-langkah Pak Ali saat itu ketika Pak Ali mengetahui bahwasannya belum berangkat juga kemarin?
Ya, untuk sekarang ini memang kan kita kan.
Sekarang kan sudah ditangani sama Bareskrim kita.
Ya minimal ya apa namanya, semoga bisa lebih baik lah gitu.
Yang mau berangkat diberangkatin.
Yang refund juga dikembalikan gitu.
Tadi Pak Ali ceritakan bagaimana Pak Ali mengumpulkan uang total 28 juta itu ya,
Itu dari kapan sih Bapak nabung, Pak?

iya sepuluh tahun
Itu juga dari anak semua, dari anak kumpulin.
Dana kumpulin kita ya kepengen ibadah lah sama.
Kalau haji kan kita kan lama, umroh cepat gitu.
Terus ada kabar dari tetangga yang pernah berangkat, katanya enak ledek.
Saya juga langsung ke sana, ya langsung daftarin.
Dia enak enak enak gitu katanya.
Yang udah berangkat ke sana gitu.
Jadi dari informasi itu masih saudara saya yang ikut juga. Gitu.
Setelah kemarin kayaknya udah kurang benar tuh kayaknya.
Sebenarnya dari
Tahun menabung, akhirnya bisa melunasi, tapi sejauh ini belum ada keterangan informasi lebih lanjut.
Kira-kira apa sih harapan Pak Ali? Apakah memang insya Allah akan berangkat ataupun mungkin uangnya akan dikembalikan sendiri?
Harapannya begitu aja, kalau saya insya Allah ya kita berangkat atau uangnya dikembalikan gitu.
Di samping itu juga kedua, saya juga pengen ambil paspor saya.
Karena kan paspor kan ada ukurannya 5 tahun.
Entah kalau nunggu ini kan kita juga kadang-kadang suka itu lagi, kita minta donatur lagi deh sama anak-anak dah, ya gitu.
Kalau anak-anak kan yang namanya ibadah kan apa pun dibelain.
Ini Bapak berangkat sama siapa sih Pak?
iya sama istri berdua
Sempat syukuran juga Pak Agus tadi.
Sempat syukuran sih belum.
Cuman dijanjiin nanti.
Januari, Februari, Maret tuh berangkat udah saya belajar.
Udah belanja ke Tanah Abang, beli atas B, beli mukena.
Buat tetangga-tetangga nanti kita kumpulin kan, ya kita selamatan lah gitu.
Ternyata enggak, tadinya mau selamatan.
Terus denger-denger malah kebalik.
Kok udah mundur, mundur lagi, udah mundur, mundur lagi gitu.
Terakhir Pak, bisa diketahui Bapak pekerjaannya apa ya Pak ini Pak?
Kerja di farmasi.
Cuman ya kelasnya kelas bawah lah.
Ya, makan juga pas-pasan dulu kan.
Dulu sekarang-sekarang aja UMR bagus.
Dulu mah kita kerja, wah, buat makan sama sekolahin anak udah alhamdulillah itu.
Di perusahaan-perusahaan itu.
Sekarang kan udah ada UMR, udah apa, udah enak.
Dulu ya udah pas-pasan buat makan deh.
Semoga nanti ada rezeki ataupun insya Allah bisa mendapatkan.
Rezeki atau bisa berangkat paling nggak sama dengan ibu.
Terima kasih Pak Ali waktunya.
Dan memang Eva, salah satu memang Pali bersama dengan 4.000 jamaah yang telah ataupun yang ada.
Kita ketahui ada ratusan ribu jamaah yang sejauh ini masih belum jelas nasibnya.
Apakah nanti uangnya akan dikembalikan ataupun ada kemungkinan akan berangkat atau seperti apa.
Tapi yang jelas, terima kasih Pak Ali, bahwasannya salah satu yang keinginan adalah bagaimana ingin mengembalikan paspor.
Nah, dari mekanisme yang kami dapat informasi dari pihak Bareskrim bahwasannya memang sejauh ini.
Dari paspor-paspor yang telah dikumpulkan ke pihak First Travel, mekanismenya nanti mulai tanggal 25 Agustus ini atau hari Jumat mendatang ini.
Nantinya pihak kepolisian Bareskrim akan mengembalikan 14.000 paspor ini untuk tahap awal kepada para calon jamaah yang kemarin sebenarnya sudah disita oleh pihak Bareskrim.
Paspor ini calon jamaah diprioritaskan terlebih dahulu dari pihak.
Pihak dari agen yang anggotanya banyak.
Kemudian baru dari tahap berikutnya adalah paspor-paspor yang calon jamaah dari personal.
Itu yang dilakukan sejauh ini, apa yang diharapkan oleh masyarakat di antaranya adalah paling tidak bisa ketahui titik terang pengembalian paspor.
Apakah mungkin nanti ada kemungkinan kemungkinan dana dana yang dikumpulkan akan di refund atau tidak.
Sejauh ini pihak jamaah atau calon jamaah masih terus menunggu bagaimana titik terang dari kasus penipuan.
Dugaan penipuan yang dilakukan oleh PT First Travel.
Baik, kita harapkan tentunya ada solusi yang bisa.
Membuat semua pihak akhirnya berlapang dada begitu ya.
Nesya Megawati melaporkan langsung dari posko pengaduan First Travel Bareskrim Polri.